Centini biar nyahok lo.
Oke, sekarang kita masuk.
Saya kenalin dengan saudaranya Centini.
Jadi penasaran nih, kayak apa sih cantiknya saudaranya Centini ini?
Apa lebih seksi dari Centini?
Ini kita lama-lamaan diangkut.
Oh, jadi gitu toh.
Nyasar biar bisa lama-lamaan terus berduaan.
Itu Tini ngerti.
Mas, Centini itu kan mesti kerja.
Centini itu punya tanggung jawab.
Gimana? Centini harus masak, harus ngurus rumah.
Nggak mikir sampai sejauh gitu.
Centini yang minta maaf.
Centini nggak bisa nemenin Mas Bobi jalan-jalan pakai angkot.
Tapi caranya jangan kayak gini, Mas.
Centini tuh gak suka sama sampean kalau kayak gini.
Nanti biar Mas Bobi deh ngomong sama Mami kalau diomelin.
Bisa anterin ke Villa Indah Nusantara?
saya ajam ya bang
Ini pacar saya nih.
Punya pacar dia.
Alah, belum jadi istrinya.
Sebelum janur kuning melengkung masih bisa kita godain, ya enggak?
Ya, jangan-jangan dia cuma ngaku-ngaku.
udah tini kita naik raksa aja yuk
Tin.
jangan marah mas
Naik taksi aja, yuk. Ya.
Dia mau.
Cepetan, cepetan, cepetan dong.
Cepetan, gua yang bawa nih.
Bang, bang, kejar, Bang. Bang.
Bang, lu jangan ngerem-ngerem gitu dong, Bang.
lo nyari kesempatan tuh namanya bang
Loh, kok nyalain si abangnya sih?
Justru ini kesalahan Mas Bobby.
Mas Bobby pakai teriak-teriak kayak gitu.
Akhirnya si abang ngerem mendadak.
Emang Mas Bobi yang teriak-teriak sama sopir angkot?
Aku tahu kok.
Itu memang akal-akalannya Mas Bobi.
Kok di reject sih sama Bobby?
Kalau lo mau ngerayu cewek, mending.
10 tahun lagi. Lo tunggu deh.
Masalah telepon, ntar gampang, aku beli.
Cindy rese banget sih ini anak.
Dari Non Cynthia.
Ya udah angkat aja toh, Mas.
Aku ndak apa-apa.
Bang, bang, kejar bang, kejar bang.
Jangan sampai dia duluan ya, Bang.
Sejajarin terus, Bang.
Ya Cindy, apaan sih?
Aduh, aku bingung deh sama kamu.
Motor kamu di rumah, tapi kamunya gak ada di rumah.
Aku di rumah kamu nih.
Eh, tunggu, tunggu, tunggu.
Kok kayaknya itu suara rame banget.
Kamu di jalan?
Eh, ribet banget sih.
Tunggu aja deh di rumah.
Ya, bentar lagi udah nyampe.
Tuh kan, tuh kan, tuh kan.
Lihat, Om.
Ya, Om ya.
Om sih rela-rela aja ditabrak.
Wanita cantik seperti kamu.
Ya, tapi kalau om sakit masuk rumah sakit yang rawat kamu ya.
Gak janji ya, Om.
Jangan sembarangan.
Calon mantu saya.
Ya udah deh kalau nggak apa-apa sini pamit pulang ya, Om ya.
Habis Bobby nggak di rumah.
Emang om mesti marahin dia.
Udah mutusin tunangan.
Belum juga hubungin kamu?
Nanti biar saya tegur.
Udah kalau gitu sini pamit ya, Om.
Ngebut ya. Iya.
Untung hari ini gue lagi baik. Kalau kagak.
Anda memang beruntung, Sus. Luar biasa.
Keberuntungan yang luar biasa.
Punya calon menantu cantik, punya pembantu cantik.
Eh, sekarang ada lagi yang cantik. Luar biasa.
Lihat aja ntar kalau dia sudah ketemu dengan saudara Centini, biar nyahok lo.
Oke, sekarang kita masuk. Saya kenalin dengan saudaranya Centini.
Jadi penasaran nih, kayak apa sih cantiknya saudaranya Centini ini?
Apa lebih seksi dari Centini?
Oh, tidak. Beruntung banget nih Pak Susilo.
Wah, buset dah. Si ganteng. Jaga bahasa lagi.
Bawa temen temennya pasti mau ngenalin ke saya.
Ih, rezeki orang cantik gak ke mana emang.
Yankee, tolong cantungnya disiapin dulu.
Ya, jangan deg-degan.
Namanya saudaranya Centini ini, waduh, waduh cantiknya sungguh ter.
Aduh, aduh, aduh, jangan ngomong kayak gitu.
Gak kuat.
Tidak kuat.
Ini anaknya saudaranya Centini. Keren kan?
Tampangnya lihat, cakep.
Ganteng juga sih, Pak.
Pasti ibunya gini.
Naksir ibunya dapat bonus anak.
Aduh, ini ngapain sih kakek-kakek pada di mari?
Berisik tau gak? Pakai lu.
Oh, begini ya rupanya sama temen.
Begitu dapat rezeki, nggak bagi-bagi nih.
Aduh, kakek satu lagi datang lagi.
Ini rumah banyak kakek-kakek dah nih.
Makanya mah kakek kayak umur masih 27.
Nggak tahu nih sebelah saya.
Kedengerannya om-om ini mau kenalan sama aku ya.
Ini apaan ini?
Ini teman-teman saya.
Teman-teman saya pengen kenalan.
Kita kan belum kenalan, Om.
Kapan?
Belum.
Udah.
Nggak usah dibayar.
Kayak sama siapa aja.
Mending minta nomor HP.
Gak punya HP.
Nah, kalau gitu kenalan dulu deh.
Nomor apa ini aku bayar?
Ganggu aja, Mas.
Mas Bobi nggak boleh kasar kayak gitu.
Masnya itu wong apik loh.
Itu matanya tuh jelalatan sama kamu, tau gak?
Bisa-bisa kalau kamu diemin, kamu dimakan abisin sama dia, Tin.
Ya elah, salah lagi. Ah.
Tin. Tin, Tin, Tin, jangan ngambek gitu dong.
Katanya sih saudara Centini.
Aku bukan saudaranya, Om.
Kayak pinang di belah kereta.
Sule kangen banget sama.
aku ingin tahu